Tersangka buron pelaku perampokan dan juga penyekapan Pulau Mas Ridwan Sitorus alias Yus Pane ditangkap.
Yus Pane tertangkap Minggu pagi oleh tim gabungan Polda Metro Jaya, Polres Jakarta Timur, dan juga Polres Depok di Pool Bus Antar Lintas Sumatera di Medan, Sumatera Utara.
Pelaku terakhir perampokan Pulomas Ridwan Sitorus tiba di Bandara Halim Minggu pada pukul 14.
Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Muhammad Iriawan menyatakan Yus Pane ditangkap sesaat setelah turun dari bus.
Diketahui, Yus Pane sudah meninggalkan Jakarta sejak 30 Desember 2016 untuk bersembunyi di Sumatera Utara.
Iriawan menjelaskan kejahatan Pulomas adalah murni tindakan perampokan.
Sebelum Pulomas, Yus Pane tergabung dalam kelompok Korea Utara bersama dengan tersangka lain beraksi di Purwakarta dan juga Jonggol.
Yuspane sempat menjual ponsel hasil perampokan Pulomas di daerah Warung Jambu, Bogor, Jawa Barat.
Setelah ini kami akan melakukan pengembangan.
Langsung yang bersangkutan kita bawa ke tempat di mana yang pertama mobil yang dipakai untuk alat melakukan kejahatan tersebut.
Kedua adalah senjata, senjata api, dan ketiga parang atau senjata tajam.
Dan berikutnya adalah barang bukti yang tersisa yang bersangkutan ambil dari rumah tersebut yang mungkin sudah dibagi-bagi.